Rumah, jadi bisa sekalian sholat berjamaah. Kok Fadil sholatnya di kamar Tovan? Kenapa nggak
Di kamarnya sendiri aja. Sekalian sholat jamaah sama.
Fadil sholat di kamar Tovan. Kamila sholat di kamarnya. Kamila sama Fadil.
Kenapa sholat sendiri-sendiri ya?